Pandemi bukan halangan bagi Fahri untuk berolahraga di pusat kebugaran.
Demi menjaga tubuhnya tetap fit, ia disiplin menerapkan protokol kesehatan saat memakai alat-alat olahraga yang ada di dalam ruangan ini.
Ngangkat beban juga kan biasanya kita ada yang join atau ini, jadi kita lebih ke perorangan di sininya, jadinya lebih jaga jarak aja sih jatuhnya.
Jadi kayak benar-benar di apa namanya agak jauh-jauhan kalau sekarang.
Karena kan berkeringat juga ya ini.
Satu otot sendiri kan bisa beda-beda ya, jadi kayak misalnya penggunaan beban ini sedang dipakai, kita bisa pakai penggunaan beban yang lainnya gitu.
Pengetatan protokol kesehatan di masa PSBB transisi diterapkan di pusat kebugaran di kawasan Bangka, Jakarta Selatan.
Tidak hanya pengecekan suhu tubuh, area olahraga indoor ini membatasi jumlah anggota yang berolahraga.
Dalam satu sesi paling banyak diisi 8 orang.
Tiap pengunjung hanya boleh berolahraga paling lama 90 menit.
Pembersihan alat yang dipakai bersama dan jarak antara alat juga diatur berjauhan.
Kita sudah sediain alat untuk pembersih, untuk bersih, jadi member kalau mau pakai alat itu bisa bersihin, terus bisa mulai pakai lagi.
Kita untuk AC on terus ya, jadi sirkulasi peredaran udaranya juga lancar. Terus kadang pagi juga kita sebelum masuk kita buka untuk udara mataharinya juga masuk, baru ntar pembersihan, baru mulai member masuk.
menurut dokter spesialis
Menurut dokter spesialis.
Kesehatan dan Olahraga Andika Raspati, olahraga di ruangan tertutup dan tempat pusat kebugaran memiliki risiko tinggi terhadap penularan COVID-19.
Apalagi jika tempat tersebut memiliki sirkulasi udara buruk, droplet akan bertahan lama di udara.
Saran saya sebenarnya kalau kita bicara emang harus latihan di tempat yang indoor, cari tempat indoor yang masih memiliki sirkulasi udara yang baik.
Misalnya dengan sistem ventilasi atau dengan membuka jendela lah paling nggak misalnya.
misalnya dengan sistem ventilasi atau dengan membuka jendela lah paling nggak misalnya
Atau pilih gym yang memang dia memberlakukan pembatasan jumlah pengunjung.
Jadi kalau misalnya kita udah datang ke tempat gym kok kayaknya rame, orangnya banyak dalam situ, udah mendingan ganti gym deh.
Kemudian kita juga bisa cari tempat yang memang jarak antar alat-alat gymnya itu berjauhan.

Kemudian juga jangan lupa untuk selalu mencuci tangan sebelum dan setelah menggunakan alat-alat gym, serta hindari banyak memegang area wajah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menerbitkan pengetatan protokol kesehatan tambahan di masa PSBB transisi bagi fasilitas olahraga dalam ruangan dan tempat kebugaran.
Jarak antar orang dan alat minimal 2 meter.
Petugas juga wajib mengenakan masker, pelindung wajah, dan sarung tangan. Tim Liputan CNN Indonesia.